Calon Gubernur Bali nomor urut 1 I Wayan Koster.
Menggunakan hak pilihnya di tempat pemungutan suara.
Di Desa Sembiran, Kecamatan Tejakula, Kabupaten Buleleng, Bali.
Calon gubernur yang diusung PDIP ini menyatakan.
Komitmen siap menang maupun siap kalah.
Dalam perhelatan pemilihan gubernur Bali kali ini.
Dari rumahnya di Desa Sambiran, Kecamatan Tejakula, Buleleng, Bali,
Sekitar pukul 8 Wita, Iwayan Koster bersama istri dan dua anak perempuannya.
Menuju tempat pemungutan suara.
Di TPS 6 yang bertempat di Balai Desa Sambiran.
Koster bersama istri dan salah satu putrinya mencoblos dari bilik suara.
Usai mencelupkan jari kelingking ke tinta, mantan anggota Komisi 10 DPR RI ini.
Iwayan Koster menyatakan komitmennya.
Siap menang maupun siap kalah dalam pilkada ini. Kita berharap agar Pilgub ini berlangsung dengan lancar, mulus, berlangsung dengan baik. Saya kira semua harus bisa menjalankan komitmen itu.